Pemerintah akhirnya bersiap melakukan uji coba pembukaan pariwisata Bali untuk turis internasional.
Sejumlah skema kebijakan sedang digodok untuk menyongsong pembukaan pariwisata Bali bagi warga negara asing.
Bagaimana kemudian pemerintah Indonesia mengantisipasi masuknya imported cases atau varian baru COVID-19?
Jika turis asing berbondong-bondong masuk ke Pulau Dewata.
Untuk membahasnya lebih dalam, sore ini kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Salahuddin Uno.
Selamat sore Pak Sandiaga.
Selamat sore Mbak Rifana, terima kasih CNN sudah mengundang kami di sore ini.
Terima kasih juga atas waktunya. Kita langsung saja.
Pak Menteri, sejauh ini bagaimana kemudian rencana pembukaan pariwisata internasional di Bali?
Apakah sudah diputuskan akan dibuka Oktober mendatang seperti yang disampaikan oleh Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan, Pak Sandi?
Ya, pertama-tama kita patut bersyukur bahwa pandemi COVID-19 semakin
Terkendali dan kita juga melihat Bali sekarang sudah ada di PPKM level 3.
Dengan tingkat vaksinasi yang tinggi.
Kita akan terus melakukan persiapan persiapan dan beberapa prakondisi sudah tercapai.
Untuk Bali salah satunya adalah penurunan tingkat penularan COVID-19.
Ketersediaan fasilitas kesehatan, juga kesiapan industri dalam penerapan end to end.
CHSE, integrasi aplikasi Peduli Lindungi.
Nah, kami terus akan melakukan persiapan karena November, Mbak Rifana,
November ini kita menerima presidensi dari G20.
Dan sebagian besar kegiatannya akan dilakukan di Pulau Bali.
Dan Provinsi Bali harus menyiapkan apa yang disampaikan Bapak Presiden.
Sebagai protokol kesehatan kelas gold.
Yaitu tentunya vaksinasi yang tinggi, testing dan tracing, serta treatment.
Yang juga positivity rate yang rendah di bawah WHO.
Kasus harian yang juga terkendali.
Dan harapan kita bahwa jika November ini dicanangkan sebagai tempat presidensi.
Maka kira-kira bulan Oktober ini kita harus sudah bisa melakukan uji coba.
Nah, ini yang sekarang sedang kita persiapkan.
Akan dilakukan uji coba begitu ya untuk tempat wisata bagi turis mancanegara.
Tapi Pak Sandi, ada kesan pemerintah terkesan sangat terburu-buru untuk membuka border.
Bagi warga negara asing datang ke Bali.
Apakah kemudian pemerintah tidak khawatir jika nanti ada imported cases?
Atau varian baru yang masuk ke sana di tengah kasus kita yang sudah mulai melandai?
Ya, Mbak Rifana, jadi kita belajar dari Phuket Sandbox.
Di mana mereka sudah menerapkan.
Setelah bulan Juli dan ternyata Thailand mengalami peningkatan yang luar biasa.
Oleh karena itu kami akan sangat berhati-hati dan waspada.
Kita melakukannya semua dalam bingkai uji coba.
Kita belum membuka, jadi untuk wisatawan belum terbuka.
Yang bisa sekarang adalah essential traveler.
Atau pelaku perjalanan luar negeri yang dilengkapi dengan syarat syarat tertentu.
Ini untuk menyampaikan.
Suatu sinyal confident kepada pasar wisatawan luar negeri.
Bahwa kita sangat serius dalam penanganan COVID-19.
Dalam ajang Global Tourism Forum di Jakarta yang dilakukan secara hybrid.
Presiden Jokowi dinobatkan menjadi tokoh pariwisata dunia 2022.
Karena kepatuhan dan kedisiplinan kita dalam penanganan COVID-19.
Jadi kita tidak akan terburu-buru.
Kita akan lakukan semuanya berbasis data.
Dan kita pastikan bahwa pariwisata kita akan bangkit secara berkelanjutan.
Oke, Pak Sandi, Anda mengatakan hanya essential travelers.
Yang kemudian diperbolehkan untuk datang ke Pulau Dewata.
Bagaimana dengan persiapan fasilitas kesehatan di sana jika nanti
Kita tidak mendoakan yang buruk ya Pak Sandi.
Tapi jika nanti ada beberapa wisatawan mancanegara.
Yang kemudian terkonfirmasi positif COVID-19 di sana.
Bagaimana persiapan fasilitas kesehatan di Pulau Dewata, Pak Sandi?
Jadi per hari ini yang dibuka baru Jakarta dan Manado.
Jadi wisatawan atau kalau kita bilang essential traveler itu akan masuk di Jakarta.
Dilakukan PCR dan kita harapkan mereka dilakukan karantinanya di Jakarta.
Atau di tempat mereka masuk.

Sedangkan fasilitas kesehatan di Bali terus kita tingkatkan.

Seiring dengan penurunan COVID-19 airport Bali dibuka untuk penerbangan langsung, ini kita sedang menyiapkan satu model di mana karantina ini tidak lagi dalam bentuk di kamar, tapi dalam bentuk mereka diperbolehkan untuk berkegiatan di terbatas dalam resort yang ditunjuk.
Jadi ini yang harus kita lakukan agar ekonomi bisa bangkit kembali dan terbuka lapangan kerja bagi terutama masyarakat Bali yang sudah 1,5 tahun ini mengalami kontraksi dan kesulitan ekonomi.
Menarik sekali soal skema fasilitas kesehatan yang sedang disiapkan, karantina mandiri ataupun karantina terpusat yang tadi disiapkan oleh pemerintah untuk turis mancanegara.
Pak Sandi, bagaimana kemudian memastikan protokol kesehatan ini akan ditaati oleh turis mancanegara?
Mengingat kita lihat sekarang di Bali saja sulit sekali untuk bisa kemudian menertibkan masyarakat ataupun wisatawan yang berkunjung ke sana.
Bagaimana kemudian protokol ini tidak dilanggar oleh mereka?
Alhamdulillah Mbak Rifana, di survei yang terakhir kepatuhan dari wisatawan mancanegara yang ada di Bali ini sekarang semakin meningkat.
Memang ada beberapa satu dua kasus yang langsung kita tindak tegas.
Bekerja sama dengan pihak imigrasi, kita lakukan langkah-langkah jika mereka terus melakukan pelanggaran dari protokol kesehatan, kita akan deportasi.
Jadi ini satu sinyal yang sangat tegas di mana kita sampaikan bahwa protokol kesehatan, aplikasi Peduli Lindungi are non-negotiables.
Jadi tidak bisa dikompromikan.
Kita harus pastikan penggunaan masker 3M.
3T ini sebagai bagian daripada pembukaan pariwisata di era kenormalan baru ini.
Terakhir Pak Sandi, singkat saja, sejauh ini negara-negara mana saja yang sudah siap bekerja sama dalam konsep travel bubble kita?
Atau dipilih negara negaranya yang kemudian bisa mengirimkan essential traveler tadi ke Indonesia?
Jadi ada beberapa negara yang sekarang sedang dalam pembicaraan di tahap awal uji coba dalam konsep.
Travel bubble dan kita juga sangat berhati-hati karena negara-negara ini juga ada yang mengalami peningkatan dari kasus-kasus COVID-19 di negaranya.
Jadi kalau kita lihat negara-negara yang kita sekarang sedang berdiskusi secara panjang adalah Perancis, Rusia, Austria, Korea Selatan, Polandia, dan Ukraina.
Dan kita ada beberapa negara-negara lain di kawasan.
Yang kita menunggu mereka membuka perbatasannya seperti negara-negara ASEAN dan juga Australia dan Selandia Baru.
Oke baik, kita tunggu nanti bagaimana persiapan pemerintah untuk bisa menyiapkan pariwisata Bali menyambut turis mancanegara ataupun turis asing.
Dan kita tunggu ketegasan dari pemerintah kepada turis-turis asing yang kemudian melanggar aturan, melanggar protokol kesehatan.
Pemerintah diharapkan tegas seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Sandi.
Terima kasih sekali Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Salahuddin Uno atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Sandi.
Terima kasih Mbak Rifana dan sukses untuk CNN.